Ya, pemimpin FPI Rizieq Shihab datang ke Polda Metro Jaya.
Sebelumnya polisi sudah menegaskan akan melakukan penangkapan terhadap semua tersangka termasuk Rizik Sihab.
Terpisah, pihak FPI sejak awal menyatakan keberatan dengan penetapan tersangka dan menduga ada arah kriminalisasi terhadap Rizik Sihab.
Benarkah demikian? Perlu atau tidak polisi melakukan penahanan?
Sambil kita menanti bagaimana proses pemeriksaan di Polda Metro Jaya, saya akan coba bahas pada malam hari ini.
Ada dua narasumber yang sudah bergabung saat ini.
Ada Pak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti.
Pak Fikar, selamat malam Pak.
Selamat malam, Pak Reinhardt.
Dan ada Pak Iwayan Sudirta, anggota Komisi 3 DPR RI dari
Lagi di Bali ini Pak Wayan, selamat malam Pak.
Ya, selamat malam, Mas. Baik.
Kami masih menanti terhubungnya pihak FPI.
Masih kami tunggu terkonfirmasi Pak Sugito Atmo Prawiro.
Tapi kita akan nantikan terlebih dahulu.
Jadi saya akan mulai dulu dari Pak Wayan terlebih dahulu.
Pak, ini kasus yang kemudian menjerat Rizik Sihab sudah menjadi perhatian nasional.
Bahkan beberapa kemarin juga sempat ada yang datang ke Komisi 3 DPR RI.
Dari apa yang terjadi sepanjang hari ini, Rizik Sihab akhirnya menyerahkan diri datang ke Polda Metro Jaya.
Ya, pertama ketegasan polisi, keberanian polisi.
Patut kita hargai.
Tapi tidak kalah pentingnya menghargai juga sikap Pak Habib Rizik mau menyerahkan diri.
Sehingga gaduh gaduh, ribut ribut soal penghalangan penyampaian surat panggilan dan sebagainya kemarin.
Sekarang sudah diikuti dengan cara cara yang menurut kita semua berjalan sesuai dengan aturan.
Nah, tinggal pemeriksaan ini masyarakat ingin tahu secepatnya.
Ingin tahu secepatnya.
Setiap kegaduhan yang ada itu menimbulkan suasana yang tidak nyaman.
Nah, kemarin kesan gaduh itu ada.
Sekarang kalau dengan tindakan tindakan kepolisian, ketegasan kepolisian, prosedur hukum dapat dijalankan.
Semua pihak mengikuti ini, rasanya masyarakat mulai lega dan kepercayaan pada kepolisian yang selama ini sering kadang-kadang dianggap kurang tegas.
Sudah mulai pulih.
Semua pihak harus mengapresiasi ketegasan polisi yang berani mengeluarkan surat penangkapan.
Sehingga Pak Habib Rizik ini menyerahkan diri.
Baik, Pak Wayan, kegaduhan apa, Pak?
Tindakan-tindakan dan upaya paksa yang wajar, yang layak, dan ada dasar hukumnya.
Juga tidak perlu membuat polisi ragu.
Selama polisi ini menjalankan tugasnya berdasarkan aturan hukum, rakyat pasti mendukung.
Beberapa masukan ya.
Ada sebagai anggota Komisi 3 setelah menerima keluarga korban.
Itu luar biasa dukungan kepada kepolisian.
Sehingga sekali lagi.
Mari kita berikan dorongan agar polisi ini tidak takut dalam menjalankan tugasnya.
Karena sejak sejarah KUHAP ini ada.
Perdebatan tentang bagaimana polisi jangan sampai takut dalam melaksanakan tugasnya.
Maka janganlah di dalam KUHAP itu diatur sanksi yang berlebihan untuk polisi.
Ketika dia ada kelalaian atau kesalahan dalam melaksanakan tugas.
Oke, Pak Wayan.
Maka muncullah pra peradilan misalnya, itu sebagai sekedar bayangan.
Bagaimana agar polisi yang bertugas tidak langsung kena ancaman pidana misalnya.
Tapi institusinya boleh diperadilankan.
Semua kita sepakat sejak KUHAP itu dibahas.
Yuk, jangan membuat polisi takut hanya gara-gara kita ingin memberikan sanksi.
Kepada aparat yang melalaikan tugas.
Oke, Pak Wayan.
Sekali lagi, pra peradilan adalah salah satu jalan keluar.
Sejak KUHAP itu disahkan.
Secara perlahan, terutama kalau ada tekanan massa.
Polisi itu kadang-kadang ragu.
Maka mari kita hentikan tekanan massa.
Seperti kasus Sengkon dan Karta misalnya.
Bagaimana tekanan massa yang
Polisi dan jaksa itu pecah.
Begitu ada tekanan massa langsung dia jadi tersangka.
Hentikan tekanan tekanan politik dan tekanan tekanan massa.
Agar kembali penyidik pada fitrahnya.
Yuk, pakai alat-alat bukti yang ada.
Yuk kalau menetapkan seorang menjadi tersangka.
Apa definisi seorang tersangka?
Ada bukti permulaan.
Nah, sekarang kalau sampai Pak Habib Rizik sudah.
Sudah menjadi tersangka.
Berarti polisi bekerja keras.
Telah menemukan bukti permulaan.
Untuk menjadikan Pak Habib menjadi tersangka begitu.
Pak Wayan, oke, Pak Wayan tahan di situ ya.
Jadi Anda melihat ini adalah bentuk ketegasan.
Dan juga agar lagi tidak ada kegaduhan.
Jadi bentuk ketegasan dari polisi untuk bisa.
Menyelesaikan kasus ini.
Sehingga dan juga perlu mengapresiasi juga pihak Rizik Sihab yang juga datang hari ini.
Saya akan tanyakan soal kedatangan itu dengan Pak Sugito Atmo Prawiro.
Kuasa hukum dari FPI sudah bergabung lewat sambungan telepon.
Pak Sugito, selamat malam Pak.
Pak Sugito, kami ingin tahu dulu apa perkembangan terbaru dari pemeriksaan hari ini.
Apakah ada informasi, Pak?
Jadi pemeriksaan masih menyangkut mengenai masalah identitas.
Terus menyangkut mengenai masalah keorganisasian.
Jadi belum ke substansi masalah yang terkait dengan kerumunan.
Yang terkait dengan pasal 160 mengenai penghasutan dan yang lainnya.
Oke, jadi masih belum masuk ke substansi pemerintah.
belum masuk ke pokok perkara
Oke, belum masuk ke pokok perkara.
Pak Sugito, sebelumnya polisi sempat memberikan dua opsi.
Penangkapan atau menyerahkan diri.
Apa yang kemudian membuat Pak Rizik Sihab akhirnya hadir pada pagi hari ini?
Jadi pada waktu hari Rabu kemarin, setelah ada penembakan dan macam-macam.
Kita sebenarnya sudah komunikasi dengan penyidik bahwa kami akan datang hari Senin.
Sudah komunikasi dengan penyidik hari Senin.
Habis itu saya ke markas syariah di Megamendung hari Kamis malam jam 7 malam.
Gimana untuk yang apa namanya yang untuk pemanggilan ini?
Beliau mengatakan bahwa saya akan datang hari Sabtu, tidak hari Senin.
Dia bilang begitu.
Ya sudah dipercepat saja karena tidak mau simpang siur beritanya.
Jadi kalau misalnya dikatakan menyerahkan diri, tidak.
Kami pada waktu itu sudah berkomunikasi dengan penyidik mau datang hari Senin.
tapi bip rizik bilang sudah sabtu saja
supaya tidak simpang siur tak akan datang hari senin
oke bip rizik bilang sudah sabtu saja supaya tidak simpang siur tak akan datang hari senin
karena kan kita lari dari tanggung jawab
Karena pada waktu itu setelah peristiwa penembakan.
Beliau konsentrasi di pemakaman, berkonsentrasi dengan urusan yang lainnya.
Ya, tapi kan hari Senin itu belum ada penetapan status sebagai tersangka, Pak?
Enggak, yang hari Senin ini maksudnya.
Jadi harusnya Oh, maksudnya hari Senin.

Itu sudah komunikasi dengan penyidik.
Oke, oke. Tapi Anda menolak kalau disebut Rizik Sihab menyerahkan diri?
Oh ya, menolak saya itu.
Karena kemudian yang disampaikan pihak polisi adalah lewat Polda.
Kabid Humas Polda adalah pihak Rizik Sihab menyerahkan diri.
Karena kemudian hanya ada dua opsi selain ditangkap atau menyerahkan diri saja.
Oh, itu kan menurut Polda Metro Jaya.
Tapi dari awal kami sampaikan bahwa kami akan datang untuk pemeriksaan.
Dari awal sudah mengatakan bukan masalah menyerahkan diri.
Nah, sekarang ada proses lebih lanjut.
Misalnya nanti ke depannya ada penangkapan, itu nggak ada masalah.
Ini risiko hukum dari perjuangan.
Tapi kalau misalnya dikatakan menyerahkan diri, tidak.
Oke, resiko hukum dari perjuangan artinya Anda melihat proses hukum ini tidak pada tempatnya?
Resiko dari perjuangan bahwa apa yang disampaikan oleh Habib.
Apa yang diperjuangkan menurut saya itu sudah benar.
Tapi karena ini menjadi persoalan hukum dan dia itu harus dipermasalahkan, ya nggak ada masalah.
Kita hadapi dengan gentle.
Oke, baik Pak Sugito, sejak kasus ini bergulir sampai kemudian ditetapkan sebagai tersangka,
Beberapa pernyataan dari pihak FPI yang kami rekam adalah menganggap ini tidak berdasar.
Dan ada dugaan arah kriminalisasi. Kenapa, Pak Sugito?
Kalau menurut saya ini kan Habib Rizik.
Selama ini dikatakan sebagai oposan non partai, sebagai oposan non parlemen.
Terus karena bersikap kritis, sekarang dia dipersoalkan secara hukum.
Dan menurut saya mengenai masalah 160 penghasutan itu kita masih berdebat.
Tapi kalau menyangkut mengenai masalah pasal 93 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 mengenai masalah kekarantina kesehatan.
Itu kan beliau sudah membayar denda betul di dalam pasal 93 dan atau bisa ditahan 1 tahun.
Jadi itu kumulatif, tidak ada bisa alternatif, bisa kumulatif, tidak ada masalah.
Tapi setahu saya itu tidak bisa ditahan. Tapi ini kan dipaksakan sepertinya mau ditahan untuk proses selanjutnya.
Ini seperti perkara hukum, tapi menurut kami ini adalah perkara politik yang dibungkus seakan-akan persoalan hukum.
Oke, Pak Wayan, ini perkara politik yang dibungkus seakan akan persoalan hukum, Pak.
Apa tanggapan dari Anda soal itu?
Kalau saya melihat sisi hukumnya.
Jadi kalau kita bacakan penjelasan umum, apa yang menyebabkan yang bersangkutan dijadikan tersangka?
Saya bacakan saja. Tersangka adalah seorang yang karena perbuatannya atau keadaannya berdasarkan bukti permulaan patut diduga sebagai pelaku tindak pidana.
Karena ada bukti permulaan dia ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau tidak ada bukti permulaan, biarpun ada unsur politis, sosiologis, apa pun, itu tidak mungkin jadi tersangka.
Karena ada di bukti permulaan, jadilah dia tersangka.
Nah, kalau ada yang keberatan dengan status tersangka, mengatakan ini misalnya perkara politik, pertanyaannya, ada nggak bukti permulaan yang cukup?
Unsur unsur pidana yang nanti kemudian dibuktikan di pengadilan boleh dirancang dari sekarang.
Tapi boleh dia segera mengajukan.
Pra peradilan terlepas unsur-unsur yang pasal yang didakwakan itu masih jadi perdebatan apakah 160 KUHP itu tepat atau tidak.
Tapi di tingkat awal ketika dia menjadi tersangka, ketika dijadikan tersangka, ketika dia juga ada surat perintah penangkapan, itu pra peradilan itu udah boleh diajukan.
Jadi wacana-wacana di TV seperti ini bagus.
Pada pola pikir masyarakat.
Jadi Anda tidak melihat ini adalah Saya mendorong agar.
Pengacara Pak Habib Rizik ini.
Atau dijadikan tersangka. Baik, Pak Wayan.
Jadi menurut Anda ini.

Sosok oposan non partai tadi dikatakan oleh Pak Sugito.
Kalau saya tidak melihatnya di situ.
Polisi tidak mungkin melakukan hal hal yang politis karena sesuai dengan tupoksinya.
Apakah KUHAP sudah terpenuhi apa tidak? Oke.
Kalau sudah terpenuhi, dia boleh menegakkan aturan tanpa pandang bulu.
Yang penting jangan sampai ada yang diistimewakan.
Kedua, kalau dibilang ini perkara politis, kita sebaliknya.
Jangan-jangan dulu begitu banyak perkara yang dipersangkakan kepada Pak Habib Rizik.
Lalu kemudian tidak jelas sebelum beliau berangkat ke Arab Saudi.
Jangan-jangan justru itu warna politiknya lebih tinggi ketimbang yang ada sekarang.
Oke, baik, baik Pak Wayan tahan dulu.
Saya akan nanti minta dengarkan dari Pak Sugito.
Apa dasar kemudian menganggap ini lebih banyak warna politisnya dibanding dengan warna aspek hukumnya?
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
saya juga nanti akan ke pak fikir
Fikar melihat pasal-pasal yang disangkakan terhadap Pak Rizik Sihab.
Bagaimana menurut Anda? Kita akan kembali sesaat lagi.
Baik, sebelum saya lanjutkan kembali bersama dengan Pak Sugito.
Saya ke Pak Fikar dulu, pakar hukum pidana.
Pak Fikar, dari pasal-pasal yang disangkakan terhadap Rizik Sihab.
Saya yakin juga Anda pasti sudah mendengar ya.
Ada pasal 160, pasal 126 juga.
Apa yang Anda lihat dari penetapan itu?
Karena tadi Pak Sugito juga mempertanyakan soal jerat pasalnya ini.
Kalau lihat dari pasalnya.
Membakar, apa bukan membakar?
Mempengaruhi orang untuk berbuat tindak pidana.
Konteksnya kalau menurut saya.
Karena awalnya adalah yang disangkakan adalah pasal 95.
Nah, yang saya di beberapa kesempatan.
Saya selalu bilang 93 itu sekarang belum operasional sebenarnya.

Penetap apa situasinya.
Adalah karantina wilayah.
Ya, karena itu di dalam undang-undang karantina.
Yang dihukum, yang diancam oleh pidana adalah.
perusahaan ekspedisi.
Kemudian orang yang.
Karena kita belum karantina.
Oke, kalau pasal yang lain.
Dilepaskan pada
Karena 160 itu kan.
Merangsang orang untuk melakukan tindak pidana.
Ya, nah tindak pidananya apa?
Ya itu tadi 93 gitu.
Padahal 93 kalau menurut saya.
Karena ini PSBB bukan karantina.
Nggak ada dasarnya sebenarnya.
Sebenarnya seperti itu.
Kan ini delik.
Sekarang menjadi delik material.
Setelah ditetapkan oleh.
Artinya ada orang yang terpengaruh.
Melakukan tindak pidana.
Nah, dalam konteks ini adalah berkumpul.
Dan itu artinya melakukan tindak pidana 93 gitu.
Nah, karena itu 9.
karena tindak pidana sembilan puluh tiga
93. Kalau saya belum.
Belum terbukti gitu.
Karena itu.

Pembuktiannya agak sulit.
Delik apa yang disangkakan dalam 160?
160 persangkaannya ke mana gitu.
Perbuatan yang mana gitu.
Nah, itu yang masih jadi masalah.
Jadi PR-nya adalah bagaimana membuktikan.
Bahwa ada penghasutan dan lain sebagainya itu, Pak Fikar.
Meskipun sudah ada dua minimal alat bukti.
Yang disampaikan oleh polisi?
Kita menghargai otoritas kepolisian.
Kewenangan dan kekuasaan kepolisian.
Tapi kewenangan dan otoritas itu.
Juga harus dijalankan sesuai dengan peraturan undang-undangan.
Tidak boleh sewenang-wenang juga gitu.
Nah, karena itu ketika menafsir pasal 9.
Kalau dihubungkan dengan situasinya.
Kita ini PSBB, bukan karantina.
Beberapa ahli pun seperti Pak Yusril juga mengatakan seperti itu.
Nggak bisa PSBB ini diancam dipidanakan.
Karena itu di beberapa daerah.
Dilaksanakan dengan peraturan gubernur.
Dengan ancaman denda.
Denda 50 juta, 100 juta, itu sebenarnya.
Karena ini bukan kejahatan sebenarnya.
Ini pelanggaran sebenarnya, bukan.
Bukan kejahatan dalam pengertian kriminal.
Tapi ini pelanggaran.
Karena itu tekanannya pada denda.
Nah, karena itu kemudian.
Sangkaan pasal 160 penghasutan.
Maksudnya itu penghasutan supaya orang melakukan tindak pidana.
Seperti yang didakwakan dalam 93.
Sementara menurut saya 93 ini sendiri belum operasional.
Jadi PR-nya adalah mencari itu sebenarnya.
Dan akan seru di pengadilan kalau menurut saya.
Oke, pembuktiannya ya Pak Fikar ya.
Bisa dibuktikan atau tidak itu.
Oke, baik Pak Sugito.
Yang satunya 260 melawan perintah petugas kalau nggak salah. 216.
Ini juga kalau menurut saya nggak konteks gitu.
Karena yang dimaksudkan adalah dipanggil nggak mau datang.
Padahal itu sudah ada mekanismenya di KUHP.
Dipanggil satu kali, kalau ada alasan oke.
Kalau bilang sakit harus ada surat sakit.
Kalau ada dinas keluar kota harus ada surat perintah dinas keluar kota.
Nah, itu bisa diterima.
Yang dianggap mangkir itu tidak ada alasan.
Satu, dua, ketiga baru panggil paksa.
Bukan menerapkan pasal 260 gitu.
Nah, kalau menurut saya nggak konteks tuh.
Nggak masuk gitu, nggak pas tuh.
Karena bukan melawan petugas dalam pengertian.
Itu melawan petugas itu ketika petugas melaksanakan kewajibannya.
Umpamanya membersihkan kaki lima dilawan.
Itu 260 itu kena. Bukan.
Bukan melawan, artinya tidak datang dipanggil.
Dia diterapkan pasal itu.
Kalau menurut saya nggak kena itu.
Oke, saya ke Pak Segito.
Pak Sugito, tadi Pak Wayan sempat juga menyampaikan.
Kalau kemudian ini lebih kental arah politisnya.
Apa yang kemudian menjadi dasar menyimpulkan itu, Pak Sigito?
Jadi begini, menyangkut mengenai masalah kerumunan massa.
Itu kan tahapan pilkada juga banyak.
Dan itu tidak hanya pada waktu pendaftaran.
Tapi juga saat kampanye, bahkan pada waktu atraksi kemenangan.
Tapi kenapa hanya Habib Rizieq yang dikejar?
Hanya Habib Rizieq yang terus harus diperiksa, bahkan harus datang ke Polda Metro Jaya.
Oke lah, karena ini sepertinya menurut pendapat kami sudah menjadi target.
Sudahlah, karena ini sudah bagian dari pertanggungjawaban hukum.
Akhirnya beliau hadir.
Before the law-nya itu nggak berjalan dengan baik.
Hanya khusus untuk Habib Rizik.
Karena kerumunan itu tidak hanya Habib Rizieq, banyak yang lainnya.
Itu yang saya maksud itu adanya ketidakadilan hukum.
Adanya kejomplangan dalam pelaksanaan hukum, dalam penerapan hukum.
Sehingga yang Anda maksud adalah.
Seharusnya juga kerumunan ini juga untuk semua orang.
Begitu? Oh iya, semua orang.
Bahkan itu di apa namanya, Pak Mahfud juga menyampaikan kan.
Untuk kerumunan massa yang tahapan pilkada.
Baik pada waktu pendaftaran, waktu kampanye.
Maupun pada waktu euforia kemenangan.
Itu kan banyak sekali.
Dan itu tercatat.
Tapi nggak ada satupun yang diperiksa.
Tidak ada satu yang.
Hanya untuk urusan Habib Rizieq saja yang diperiksa.
Pak Wayan, ada tanggapan Pak Wayan soal itu?
Mengapa kemudian ini disebut sebagai agak politis?
Karena terkesan membidik Rizik Sihab saja.
Ya, terbalik malah.
Kalau kasus Ahok memang kesannya Ahok dibidik.
Padahal tidak ada dasar hukum.
Jaksa dan polisi pecah pendapatnya.
Tapi karena ada tekanan akhirnya jadi tersangka.
Itu baru bidikan.
Nah, kalau Pak Habib Rizik terbalik.
Berapa banyak kasus sebelum beliau ke Arab itu.
Akhirnya tidak jelas ke mana muara kasus kasus itu.
Saya berharap kalau kasus kasus itu belum kedaluarsa dan unsur unsur terpenuhi.
Justru itu harus diusut tuntas.
Jadi tidak benar kalau yang namanya Pak Habib Rizik itu dijadikan target.
Dan tidak benar juga kalau kasus pilkada itu tidak diproses.
Seluruh kasus pilkada diproses.
Dan saya punya data ribuan kasus yang ada itu diproses semua.
Karena pada umumnya yang jadi pelapor itu adalah calon lawan.
Dan calon lawan menyiapkan saksi-saksi.
Dan selalu mengontrol laporan laporan itu.
Sehingga tidak berani Bawaslu tidak memproses kasus itu.
Jadi seluruhnya diproses.
Nah, yang lain yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan ini.
Sangat berharga bagi sebuah bangsa yang kalau boleh saya mengimbau.
Ke depan, janganlah lagi ada kegaduhan yang dibuat oleh ormas apa pun.
Ini momentum yang baik bagi kepolisian.
Untuk memastikan ke depan setiap kegaduhan itu harus ditindak.
Setiap sweeping, setiap permainan hakim sendiri.
Oleh ormas mana pun, ditindaklah.
Momen ini harus digunakan oleh polisi secara baik.
Karena masyarakat telah mendukung polisi untuk bertindak tegas.
Agar dengan demikian setelah kasus yang hari ini.
Ada efek jerah bagi ormas-ormas itu.
Dulu ketika Hizbut Tahrir proses.
Saya sempat mempertanyakan pada kepolisian dan kejaksaan.
Mereka anggotanya akan masuk organisasi lain.
Kemudian berganti nama.
Ideologinya nggak berubah.
Lah kenapa nggak dipidanakan gitu?
Nah, waktu itu tidak pernah ada jawaban jelas.
Kenapa kepolisian tidak mempidanakan?
Padahal pada tahun-tahun itu
Ada dalam satu tahun aja.
Ada kegiatan ingin mengganti Pancasila dan NKRI.
Baik, Pak Wayan.
Satu tahun saja 300 kasus. Ya, Pak Wayan, kita daerah.
Tapi kok nggak ditindak? Nah, kali ini.
Setelah ada penindakan begini.
Saya berharap ini jadi momen.
Agar setiap kegaduhan yang dibuat oleh ormas itu.
Tidak pandang bulu seperti kata tadi.
Jangan hanya Pak Habib Rizik yang dibidik.
Tapi seluruh ormas yang membuat kegaduhan.
Yang melakukan sweeping.
Yang melakukan tindakan main hakim sendiri.
Harus ditindak tegas. Oke. Ya.
Baik, Pak Wayan tahan dulu.
Dan juga Pak Sugito. Singkat dulu saya ke Pak Fikar sebelum jeda.
Pak Fikar, ini kan kita sedang menanti apakah akan ditahan atau tidak.
Sebenarnya begitu ya.
Kembali lagi semua tergantung ke penyidik.
Termasuk juga soal asumsi tadi itu.
Asumsi Anda mengatakan tidak tepat.
Tapi mungkin penyidik punya asumsi yang lain. Punya asumsi yang lain.
Perlu ditahan tidak menurut Anda?
Kalau menurut saya tidak.
Itu walaupun ancaman hukumannya 6 tahun.
Yang dimaksud tindak pidana yang dipancing untuk dilakukan adalah.
93. 93 itu kumpul-kumpul, prokes, protokol kesehatan gitu loh, kalau menurut saya. Ya.
Karena itu nggak konteks.
Kalau cuma karena tindak pidana yang seperti itu.
Orangnya jelas kok ada.
Kalau dia tidak dipanggil tidak mau, bisa dipaksa dipanggil 2-3 kali.
Kalau menurut saya jelas.
Cuma menjalankan hukum acara ini.
Harus ada ketegasan.
Jangan juga main main juga.
Gitu. Karena menahan orang juga harus ada alasan yang pasti. Gitu.
Menahan orang juga harus ada alasan.
Meskipun upaya paksa.
Itu memang bagian dari kewenangan penyidik gitu. Ya.
Tapi kan penerapannya harus konteks.
Harus sesuai dengan urgensinya.
Kalau tindak pidananya cuma ancaman 1 tahun 100 juta.
Kalau menurut saya sih terlalu ini. Baik, kita.
Baik Pak Fikar, kita jeda dulu ya.
Saya juga nanti akan ke Pak Sugito melihat soal penahanan ini bagaimana dari pihak FPI.
Apakah kemudian memang sudah siap dan bagaimana langkah hukum berikutnya?
Kita bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
apakah kamu mengenai penahanan terhadap resiksi
Jadi pada waktu kami datang jam 10.15 itu langsung tes swab.
Menggunakan antigen dan negatif.
Jam 11.30 selesai.
Kita ke ruang pemeriksaan untuk di BAP.
Sebelum di BAP itu sudah terbit surat penangkapan.
Untuk 1 kali 24 jam.
Tapi bisa jadi.
Nanti jam 11.30 besok ada surat penahanan atau bisa juga lebih cepat.
Terhadap penangkapan dan nanti kemungkinan juga ada potensi untuk penahanan.
Tentunya kita akan mengambil langkah langkah hukum.
Dan kami akan berdiskusi dengan Habib Rizik.
Mau pra peradilan kah atau bagaimana?
Dan sama tim pengacara lainnya.
Nah, seperti yang disampaikan oleh Pak Zulfikar bahwa ini sangat dipaksakan.
Kalau terkait dengan pasal 160 dihubungkan dengan pasal.

Yang terkait dengan kekarantinaan kesehatan.
Bahkan beliau tadi mengatakan bahwa ini kan sebenarnya PSBB bukan karantina kesehatan.
Kalau misalnya kita mau bersandarkan hukum.
Tentunya harus disiplin dalam penerapan hukumnya.
Nanti kita akan apa namanya kami akan diskusikan dengan beliau.
Terkait dengan langkah-langkah apa yang harus kita lakukan.
Terkait dengan sudah terbitnya surat penangkapan atau juga nanti malam atau besok jam.
Sebelum jam 11.30 bisa saja terbit surat penahanan.
Karena ini yang pertama.
Kalau yang terkait dengan namanya pilkada, terus yang terkait dengan proses yang sekarang dijalankan.
Setahu saya itu hanya diperiksa.
Terus apa ada hal lain yang sejauh seperti apa yang dilakukan oleh Habib Rizik?
Saya belum melihatnya di seluruh Indonesia.
Jadi opsi pra peradilan juga akan dipertimbangkan, Pak Sugito?
Oh iya, ya tentunya.
Atas penangkapan maupun atas penahanan kalau misalnya nanti terbit.
Tapi saya harapkan sih tidak ada penahanan, beliau bisa pulang untuk besok.
Tapi kalau kemudian memang ada penahanan.
Apakah kemudian Rizik Sihab juga sudah siap untuk itu?
Oh, segala konsekuensi yang terjadi.
Baik penangkapan pemenahan beliau sudah siap.
seperti yang dikatakan tadi pak
Ini adalah resiko perjuangan dan menurut Habib Rizieq ini adalah bagian dari yang harus kita tegakkan dalam proses penegakan hukum.
Jadi nanti kita perjuangkan dengan cara hukum juga.
Di luar mengenai masalah hal yang lainnya.
Oke, Pak Wayan.
Pra peradilan menjadi opsi dan menurut Anda apakah perlu ada penahanan?
Ada alasan objektif dan subjektif.
Kalau dua-duanya terpenuhi, pastilah ditahan.
Tapi kalau salah satu terpenuhi, belum tentu ditahan.
Saya hanya ingin menggambarkan kapan seseorang itu bisa ditahan.
Alasannya satu, kalau dia menghilangkan barang bukti.
Kedua, mengulangi kejahatan.
Ketiga, mempersulit pemeriksaan.
Saya tidak tahu penilaian ke Polda dengan dua kali tidak datang.
Ketika dipanggil sebagai saksi, apakah ini termasuk dianggap mempersulit apa tidak?
Oke, menurut Anda?
Kalau itu dianggap mempersulit, bisa jadi unsur dan alasan untuk menahan ini bisa dilakukan.
Karena penahanan ini kan haknya kepolisian.
Karena penahanan ini sudah diatur.
Pengaturannya ada dalam pasal 21 ayat 4 huruf A KUHP.
Kapan seseorang boleh ditahan?
Satu di antaranya di huruf A itu jika ancaman hukumannya 5 tahun atau lebih.
Nah, kalau persangkaannya atas pasal yang ditujukan kepada Pak Habib Rizik adalah pasal 160, ancamannya 6 tahun.
Berarti terpenuhi syarat pasal 21 ayat 4a untuk ditahan.
Masalahnya secara subjektif mau menggunakan apa tidak.
Apakah selama ini sudah dianggap mempersulit apa tidak?
Kalau selama ini dianggap mempersulit, termasuk ketika menyampaikan pemanggilan ada halangan.
Ketika dipanggil dua kali tidak datang, kalau itu dianggap mempersulit.
Bisa jadi polisi mencari aman jangan sampai kasus ini nanti terkatung-katung.
Kalau misalnya ketika tidak ditahan lalu dipanggil sulit datang.
Oke, tapi kalau menurut Anda bagaimana Pak Wayan?
Kalau menurut saya.
Jika polisi menganggap ada kemungkinan mempersulit.
Memang mesti ditahan, itu teorinya begitu.
Tapi kalau tiga-tiganya tidak terpenuhi,
Tidak akan menghilangkan barang bukti, tidak mempersulit pemeriksaan, tidak mengulangi kejahatan.
Ya nggak perlu ditahan.
Jadi saya hanya bisa menjawab secara normatif karena ini hak subjektif dari kepolisian.
Yang kalau sudah terpenuhi unsur unsurnya secara formal dari pasal 21 ayat 4A.
Dia bisa menahan.
Tapi kalau lihat suasana yang sekarang ini.
Lepas dari pendapat saya punya feeling.
Bisa jadi memang tanpa maksud mendahului.
Memang ini akan ditahan.
Karena bisa jadi aspek-aspek ketentraman dan kenyamanan warga menjadi penting.
Karena selama ini kan kegaduhan itu muncul.
Itu harus diakui.
Ada orang yang berani mengatakan saya tidak nyaman.
Tapi banyak sekali yang tidak berani mengatakan.
Padahal dirinya tidak nyaman dengan situasi ini. Oke.
Tapi polisi punya intel.
Betul nggak nanti kalau tidak ditahan ini kegaduhan akan muncul?
Betul nggak kalau tidak ditahan, kesulitan pemeriksaan akan terjadi.
Jangan-jangan ada pengulangan tindak pidana gitu.
Karena sekali lagi cukup banyak kasus-kasus yang dipersangkakan dulu.
Sekarang belum jelas.
Ini bagaimana ini?
Ya, Pak Wayan.
Baik, Pak Wayan tahan dulu.
Pak Sugito ada tanggapan?
Pak Sugito, soal kegaduhan masyarakat tidak nyaman yang tadi disampaikan oleh Pak Wayan.
Kalau kemudian memang tidak ditahan.
Nyaman tidak nyaman tergantung dari perspektif orang yang menilainya.
Tapi kalau saya lebih mengatakan tidak nyaman untuk pemerintahan yang ada sekarang ini.
Lebih dominannya semacam itu.
Bukan terhadap masyarakat secara umum.
Saya punya penilaian semacam itu.
Kalau masyarakat secara umum saya kira fine fine saja.
Dan saya juga banyak bertanya sama teman-teman yang ada di Jakarta.
Nggak ada masalah.
Jadi kalau misalnya mengatakan bahwa itu kegaduhan.
Gaduh menurut siapa?
Saya kira itu gaduh menyangkut mengenai masalah yang ada di pemerintahan sekarang ini.
Oke, jadi lebih terhadap pemerintahan menurut Anda?
Ya, tapi kalau petugas membawa surat panggilan dihalangi itu gaduh apa bukan?
Ya itu kan petugas.
Jadi saya katakan ya masyarakat umum.
Jadi bukan gaduh itu.
Jadi menyangkut mengenai masalah pemanggilan itu adalah.
Penegakan hukum dan itu sekarang kita sedang jalani.
Yang saya masalahkan adalah menyangkut mengenai kekuasaan.
Seperti wilayah itu wilayah yang sudah milik orang tertentu seolah olah bukan berada di wilayah negara RI.
Itu kan kegaduhan luar biasa itu.
Kalau nanti itu ditiru oleh banyak orang, semua orang setiap dipanggil akan menggunakan pengerahan massa.
Bagaimana contoh yang tidak baik untuk ditiru itu bisa menjalar?
Kalau itu kita tidak anggap sebagai sebuah kegaduhan.
Lalu apa namanya itu?
Kalau sampai petugas dihalangi untuk masuk membawa panggilan, apa namanya?
Jadi saya menganggap bahwa apa yang terjadi dengan Habib Rizieq adalah politis.
Makanya sikap-sikapnya berbeda dengan penegakan hukum yang murni.
Itu saja yang saya tahu.
Pak Fikar, agar kemudian ini tidak menjadi bola liar ya, disebut politis dan lain sebagainya.
Tentu pembuktiannya adalah proses hukum ke depan.
Apa yang kemudian harus dibuktikan dari ini Pak Fikar menurut Anda?
Iya, yang pertama ya, tindak pidana.
apa yang kemudian harus dibuktikan dari ini pak fikar menurut anda
apa yang kemudian harus dibuktikan dari ini pak fikar menurut anda

Menghalang-halangi karantina wilayah itu sebenarnya itu.
Ada jelas di dalam pasal itu. Ya.
Nah, karena itu kalau menurut saya itu yang harus dibuktikan.
Betul nggak terjadi karantina kan gitu.
Ya.
Terus yang kedua.
Kerumunan, cuci tangan, dan pakai masker itu kan protokol kesehatan gitu ya.
Protokol kesehatan bukan pelanggaran terhadap karantina itu sebenarnya.
Itu cuma pelanggaran administratif dari protokol kesehatan.
Nah, karena itu ancamannya bukan pidana sesungguhnya.
Denda orang dipisahkan di
Denda gitu ya.
Kecuali orang betul-betul menghalangi itu tadi.
Ketika satu wilayah ditutup,
Orang keluar masuk seenaknya tanpa ada surat izin segala macam.
Itu yang disebut pidana.
Tapi kalau cuma tidak melaksanakan protokol kesehatan itu kan akibatnya juga pada diri sendiri. Gitu.
Nah, itu yang saya maksud.
Kenapa dipilih PSBB? Nah,
Karena itu kemudian penegakan hukumnya tidak sekeras.
Itu disebut sebagai pidana.
Dan itu diserahkan kepada daerah.
Itu karena selevel dengan perda itu sebenarnya.
Penertiban masyarakat aja sebenarnya.
Jadi perlu pembuktian, Pak Fikar.
Umum di dalam masyarakat. Nah, itu.
Jadi kalau nanti ini harus dibawa juga ke pengadilan, nanti debatnya itu.
Debatnya soal apakah ini karantina atau PSBB. Ya, oke. Bisa nggak sih?
93 itu di operasionalkan.
Baik, Pak Fikar.
Terakhir Pak Fikar singkat sebelum sampai kemudian ke pengadilan.
Ini yang ter di depan mata.
Soal ditahan atau tidak tadi sudah kita diskusikan.
Tapi ada opsi pra peradilan.
Apakah itu menurut Anda juga layak untuk diambil oleh tim kuasa hukum Rizik Sihab?
Ya, itu alat yuridis untuk mengontrol upaya paksa. Ya.
Upaya paksa apa pun termasuk karena itu dia bisa berkembang.
Kalau dulu cuma penangkapan, penahanan, penyitaan, penggeledahan.
Sekarang penetapan tersangka pun bisa dipraperadilankan.
Itu artinya apa?
Artinya ada banyak di satu sisi undang-undang memberikan kewenangan kepada aparat penegak hukum ya.
Di sisi lain juga ada kontrol supaya penegak hukum tidak jalankan kewenangannya sewenang-wenang.
Karena itu ada lembaga pra peradilan dikontrol.
Penetapannya, penangkapannya, penahannya dikontrol melalui pra peradilan.
Jadi wajar saja kalau apa namanya, kalau kemudian.
Akan diambil pra peradilan.
Orang yang dilakukan upaya paksa terhadapnya mengambil jalan untuk mempraperadilankan.
Baik, kita akan nantikan bagaimana kemudian ini akan berlangsung dan juga status penahanannya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan ke depan.
Terima kasih banyak Pak Iwayan Sudirta, terima kasih banyak Pak Sugito, Pak Fikar.
Terima kasih untuk diskusi yang sangat menarik pada malam hari ini.
Terima kasih Mas Fikar. Terima kasih, terima kasih. Ya, Pak.
Salam Mas Gito, Pak Wayan. Ya.
Terima kasih Pak Wayan, terima kasih Pak Zulfikar.
Baik, kami harus jeda, kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.